Gini ya, saya bikin ringkasannya ya. Pidato Pak Prabowo, pesannya dia tidak percaya.
Pada quick count, right? Karena itu dia klaim. Pak Jokowi percaya nggak pada quick count? Dia juga.
Nggak percaya, karena itu dia belum klaim. Kan itu sama aja kan? Tapi ada perbedaan, Rock. Bukan, bukan. Dari
Segi bahasa tubuhnya, Pak Jokowi juga tidak percaya pada quick count. Kalau dia percaya, dia
Akan klaim juga. Secara makro saya jengkel dengan akibat terakhir kan. Karena dulu kita membayangkan.
Akan ada duel argumentasi dalam debat ini nih. Bila ada pihak ketiga, ada calon, kan itu saya.
Majukan judicial review ke Mahkamah Konstitusi itu. Tapi itu akibat sekarang kita lihat karena.
Nggak ada partner lain, maka dua posisi itu kemudian.
Betul-betul jadi fanatis gitu. Nah, saya mau terangkan, tapi itu udah selesai itu. Jadi kesalahan pertama.
Sebetulnya Mahkamah Konstitusi itu yang nggak mau terima dalil kita itu. Tapi yang berniat kan bukan.
Mahkamah Konstitusi. Iya, saya nggak mau sebut bahwa dia di belakangnya pasti pemerintah gitulah kan.

Menerangkan hal yang baru bahwa ada realitas dan ada pengetahuan itu. Oke. Jadi realitas diwakili, terwakili dalam pengetahuan.
Pengetahuan melalui statistik. Oke. Tapi ada hal yang belum selesai juga. Realitas itu sekarang ada dua.
Dia anggap bahwa selama ini gairah perubahan itu ada pada dia. Oke. Realitas sosiologis pasti.
Dipegang oleh petahana tuh. Walaupun tadi realitas itu tidak diucapkan secara terbuka oleh Pak Jokowi.
Dan Pak Jokowi cuma bilang oke, kita tunggu aja tuh. Tapi kehadiran dia itu udah satu realitas juga kan.
Karena bukan juru bicara yang ngomong tuh. Itu soalnya. Nah, sekarang keadaan itu tidak bisa ditengahi oleh
Siapa pun. Karena soal quick count. Jadi kita berdebat untuk sesuatu yang sebetulnya dua-duanya palsu itu.
Quick count tetap ada problem karena itu bukan kesempurnaan. Real count baik yang diklaim oleh Pak.
Prabowo maupun yang diklaim oleh orang lain juga belum selesai.
Jadi waktu ini ketegangan ini ada di dalam dua ekstrem itu. Ingin memenangkan psikologi pemilih.
Ada di Kertanegara, ingin membuktikan bahwa realitas telah terjadi, ada di Pak Jokowi itu. Oke. Nah, sekarang.
Apa fungsi pers misalnya dalam soal itu? Lebih berbahaya lagi, KPU mestinya punya diskresi untuk
Tampil hari ini, kasih public address. Dan itu belum terlihat sampai saat ini, Artinya dia juga panik.
Sangat mungkin juga dia tahu bahwa ada problem dengan metodologi. Kalau tadi Jali katakan iya itu dibantu.
Oleh pengetahuan betul. Yang ilmiah itu metodenya. Yang orang ragukan pengguna metode itu tuh. Kan itu.
Soalnya. Tentu aja pembuktian 100 tahun dengan metode yang sama kita sebut itu ilmiah. Jadi yang
Ilmiah metodenya, tetapi penggunaannya, pemanfaatannya itu pasti politis, tidak ilmiah. Pemanfaatannya bukan.
Tadi asbabunuzul maksud baiknya untuk bisa membuat hasil pemilu.
Nggak bisa dimain-mainin oleh kekuasaan atau siapa pun yang punya kekuasaan untuk bisa mengatur hal.
Dimaksudkan untuk agar supaya tidak ada yang mempermainkan.
Tapi yang pegang metode itu punya intensi untuk mempermainkan karena keadaan tadi itu.